Merupakan wanita bernama Sari Indahyati yang dinyatakan hilang. Selasa siang pihak keluarga mengaku kehilangan Sari sejak Desember. Jenazah yang sudah berbentuk tulang belulang kini berada di Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diotopsi. Pasca penemuan kerangka, polisi meminta suami dan putri dari Sari Indahyati untuk melakukan tes DNA Selasa siang.
Sari Indahyati sebelumnya pergi meninggalkan rumah sejak 26 Desember.
Keluarga kemudian melapor ke polisi pada 29 Desember.
Suami Nur Indah menduga istrinya tewas karena menjadi korban pembunuhan.